Kamu harus nurut sama saya. Ingat, kamu itu tulang punggung keluarga.
Ibu memang tidak berguna.
Ibu tidak bisa ngejagain kamu.
Yana ngerti kok, Bu.
Yang Yana nggak bisa terima sekarang.
Yana udah gak suci.
Nih, aku bawa makanan yang enak.
Makan aja kalau mau.
Makanan hasil kejual kegadisan anakku sendiri.
Pikiran kamu sempit.
Memangnya kamu bisa beli makanan seperti itu?
Sepi banget sih.
Jam segini udah sepi.
Masa pada molor sih jam segini?
Biar banyak laki-laki yang suka sama kamu.
Kalau begini terus mana mau mereka?
Semoga hari ini memang beneran.
Tidak ada tamu yang datang.
Saya takut ya Allah.
Nggak bisa kalau begini terus.
Sekarang kita harus ke pangkalan.
Ayo cepat. Kamu harus keluar rumah biar banyak.
Kamu mau pergi ke mana malam-malam begini?
Ah, banyak tanya.
Nggak ke mana-mana, cuma jalan-jalan doang kok.
Tadinya saya mau ke rumah Yana.
Karena Yana sudah lama tidak mengaji.
Jadi ditanyain Pak Ustadz.
Yana sekarang sibuk.
Kerja malam terus.
Nggak ada waktu untuk ngaji.
Yana, kenapa kamu menangis?
Ah, nanya melulu.
Dia cuma kelilipan kok.
Udah, ntar aja dialog di kafe. Udah, cepetan. Tuh. Nih. Saya minta
Saya mau kerja.
Mi, sekarang sih dia belum ada pengalaman dan belum bisa dandan.
Tapi nanti juga dia akan pinter sendiri kok.
Lagian Mi, mobilnya masih cash.
Saya lihat dulu ya.
Oke kalau gitu.
Ada bayarannya, Wi?
Namanya juga dites.
Ya belum dibayar dong.
Ntar kalau udah oke, baru.
Lama.
Ya.
Yana nggak mau ke sana lagi.
Di sana.
Tempat jin ini emang.
Enak aja.
Kamu itu nggak bisa dididik.
Kamu harus nurut sama saya.
Kamu itu tulang punggung keluarga.
Udah, pokoknya kamu harus terus bekerja.
Kamu cantik sekali.
Kalau kamu mau terus di sini,
Kamu harus selalu dandan yang cantik.
Terus, kalau ada laki-laki yang datang,
Kamu kasih senyum yang manis.
Terus kamu harus bermanja-manja.
Laki-laki itu paling suka sama perempuan yang manja.
Kurang ajar.
Jual mahal lu.
Gue mampu bayar tahu.
Lu anak baru ya?
Kecil jadi perek lo.
Eh, lu jangan belagu deh.

Ngapain Siana di situ?
Jangan-jangan si Beben jual dia ke Mami.
Gawat ini urusan.
Kok diem aja, Dek?
Lagi nunggu orang ya?
Namamu siapa, Dek?
Ikut aku yuk.
Mau sama dia?
Mau saya pakai full time.
Lagi banyak duit nih.
Ya udah, pakai aja.
Tahu Yana di mana? Hah? Tuh, Yana di depan, di tempat mangkal.
Dia sedang cari duit.
Bapak macam apa kamu, iblis?
Anak sendiri kamu telantar.
Tante.